Untuk para santriwan dan santriwati sekalian.
Kalian boleh kembali ke pondok.
Kembali ke asrama untuk melanjutkan kegiatannya masing masing.
Kecuali trio bemo yang terdiri dari Lukman, Indra, dan juga Sobri.
Harus tetap berada di sini untuk menjalani hukuman, yaitu membaca juz.
Aduh, enak banget di pondok bisa tiduran di kamar.
Kalau kalian ikut ikutan kasih hukuman, berarti kalian juga harus ikut ikutan kena hukuman.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Tapi Ustadz, saya itu berani sumpah demi Allah.
kita tuh sumpah
Kita tuh semua.
Demi Allah, Pak Ustadz.
Kalau kalian beneran berbohong.
Jangan pernah bawa-bawa nama Allah.
Karena itu kalian bisa berdosa besar.
Kita kan gak main-main, Pak Ustadz.
Kita nggak nyuri, Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz.
Saya makan tuh makan.
Aduh, aduh.
Aduh.
Perut saya mules, Pak Ustadz.
Sembuh sembuh. Iya kan?
Ngerok sekalian tuh.
Ustadz kerokin tuh giginya tuh.
Out. Biar nggak nyuri nyuri lagi.
Eh, kalian gak usah bohong kalian ya.
Kalau kalian gak nyuri.
Kalian dapat uang dari mana buat jajan?
Buat beli ini beli itu.
Yang dapat kiriman uang wesel dari orang tua saya, Ustadz.
Kalau Ustadz nggak percaya.
Tanya aja Pak Srikiti.
Ya nggak, Pak Srikiti?
Tunggu, Pak Srikiti.
Apa benar yang dikatakan oleh Sobri?
Kalau Sobri itu menerima wesel berisi uang dari orang tuanya.
Emang itu wesel saya sendiri yang langsung terima.
Nah, sekarang sudah jelas ya semuanya.
Kalau Sobri, Indra, dan Lukman tidak mencuri.
Terus siapa dong yang nyuri?
Pokoknya apa-apa keperluan pesantren selama satu bulan.
Udah siap semuanya.
Positi, haus banget nih Positi.
Tapi Ayang Bulbul harus bikin Positai tersenyum dulu.
Terus gimana caranya?
Jogging itu lari.
Yang begini-gini juggling.
Iya, pinter kan?
Haus banget.
Tenang, tenang.
Ayang Bulbul duduk dulu.
Pokoknya nanti selama bulan puasa.
Ayang Serge positif masakin yang bergizi banget.
Kira-kira ayang Serge.
Saya harus lanjutkan latihanku ya.
Aduh, ini uang kalau ditaruh sini ntar hilang.
Aman. Kalian ajak.
Ayang.
Gue belanja.
kok hanya ada yang
Bulbul mau.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Jadi si Serege yang ngambil uangnya Mpok Siti.
Bukan Ayang Bulbul yang ngambil, bukan.
Bukan, Pak Ustadz.
Aduh, ini saya jadi bingung nih.
Sebetulnya itu uang ke mana sih? Ah.
Kalau bingung gini jadi pusing, saya jadi keliengan.
Panasnya tuh.
Aduh, Pak Ustadz, saya nggak bisa jelasin sekarang.
Mau ke mana?
Loh, cowok itu. Ini saya juga nggak tahu, Ustaz.
Iya.
ya allah terimakasih
allah ya allah

Alhamdulillah, ternyata.

Lagi pada bingung ya, lagi pada mikir kira-kira itu uang ke mana larinya, ke mana hilangnya.
Eh, malah enak enakan mau makan kue.
Bukan, Pak Ustadz, ini bukan kue.
Ini uangnya masih ada.
Alhamdulillah.
Inilah bahayanya kalau kita bersuuzon kepada orang.
Menuduh orang lain tanpa adanya tabayun dulu ya.
Bisa-bisa kan jadi merugikan orang lain positi ya.
Kasihan juga berarti Sobri nih, Indra sama Lukman.
Udah dituduh nyuri ya.
Ustadz sih marah marah aja.
Ya, saya kan ngikutin peraturan aja, Ustazah.
Tuh.
Maaf.
Positi nggak tahu bakal jadi begini.
Sobri Mpok tuduh yang nyuri.
Ya masa sih positi?
Sobri yang ganteng, yang keren, yang kece kayak gini.
Bisa dituduh nyuri enggak?
Kalau saya itu mohon maaf.
Berarti kita nggak jadi dihukum dong.
Biar bagaimanapun kalian ini harus tetap menerima hukuman.
Sebab kalian sudah keluar dari pesantren dan tabzir.
Yaitu berfoya-foya, jajan, dan menghabiskan uang kalian.
Yang sebenarnya sebagai orang muslim tidak baik untuk melakukan itu.
Itu punya ustadz ah.
Itu juga punya saya.
Betul apa yang dikatakan oleh Ustadz Musa.
Karena dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Isra ayat 26.
Dan berikanlah kepada keluarga-keluarga yang dekat akan haknya.
Seperti orang yang tidak mampu.
Orang yang sedang dalam perjalanan.
Dan janganlah kalian menghambur-hamburkan hartamu.
Secara boros ya.
Nah, Sobri, kita kan udah kayak kekeluargaan banget nih.
Nah, kamu pasti masih ada uang sisa kan?
Traktir dong, traktir dong.
apa sih ada uangnya
Untuk para santriwan dan santriwati sekalian.
Kalian boleh kembali ke pondok.
Kembali ke asrama untuk melanjutkan kegiatannya masing masing.
Trio Bemo yang terdiri dari Lukman, Indra dan juga Sobri.
Harus tetap berada di sini untuk menjalani hukuman, yaitu.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, enak banget di pondok bisa tidur.
Di kamar dengan kasur yang enak.
Abis itu bisa berbaring.
Pokoknya enak deh di kamar bisa.
Ngobrol-ngobrol santai kita sur.
Ini kenapa malah ribut ya?
Kalian ini kok malah ngobrol, malah berdebat, malah berantem.
Tuh, jalan Lukman, jalannya harus baca juz 30.
Jangan sampai nggak bisa ya.
Ngaca, biasanya juga kamu yang paling banyak hukuman.
Aku tuh masih bisa dihitung.
Gak bisa. Tuh, jari kita.
Baru aja dulu.
Udah, Haikal, Haikal.
Haikal, kamu dari tadi Ustadz denger ngompor ngomporin aja.
Kalau gitu Ustadz Musa yang mulia dasantun memutuskan.
kamu sama asuhnya
Kamu sama Asun juga harus kena hukuman.
Kalian harus membersihkan.
Semua sejadah yang ada di masjid ini.
Kemudian kalian rapikan.
Setelah itu kalian lipat, taruh di bawah lemari.
Lagian.
Pakai main ledek-ledekan segala.
Kecil, gak kayak mereka nih.
Ada kesalahan fatal.
Udah, mau tambah lagi, mau tambah lagi, mau tambah lagi.